Makanan pesawat identik dengan rasa yang hambar, penyajian seadanya, dan juga kualitas yang mungkin kurang baik begitu.
Dan untuk mematahkan stigma tersebut, maskapai penerbangan berlomba menyajikan menu terbaik yang diolah maksud kami oleh chef ternama dunia.
Bila selama ini Anda tidak terlalu menikmati makanan di pesawat, ternyata salahnya bukan pada makanan.
Tetapi indera pengecap akan mati rasa mulai dari ketinggian 8.000 kaki.
Lewat tangan-tangan kreatif chef kelas dunia yang tergabung dalam International Culinary Panel, Singapore Airlines terus meningkatkan kualitas hidangan di pesawat.
Seperti Alfred Portale, chef yang terkenal dengan makanan populer khas Amerika.
Punya trik khusus mengantisipasi rasa yang berubah saat makanan dihidangkan.
Di pesawat. How do you make sure that the taste is exactly the same with what you have made the recipe and with it in flight?
Sementara Carlo Cracco punya menu set andalan yang otentisitas rasa khas Italia tetap terjaga.
Begitupun chef asal Jepang Yoshihiro Murata.
Dan Zhu Jun asal Tiongkok.
Masing-masing punya cara tersendiri menjaga kualitas makanan.
Menu yang mereka tawarkan pun unik dan pastinya sangat lezat.
Di pesawat, saya beruntung bisa menikmati langsung makanan olahan Chef Alfred Portail.
Nah, saatnya menikmati hidangan olahan dari International Culinary Panel langsung dari dalam pesawat.